Jimat kebal, seorang pemuda justru babak belur dihakimi massa di Car Free Day Tasikmalaya.
Warga kesal menghajarnya karena pelaku kedapatan mencopet dompet dan telepon genggam milik warga.
Beruntung aksi main hakim sendiri warga diredam petugas yang menggiringnya ke pos polisi.
MS langsung dievakuasi petugas kepolisian Polsek Cihideung, Tasikmalaya ke pos polisi.
Demi menghindari amarah massa yang menghajarnya di area Car Free Day Minggu pagi.
Setelah diperiksa, terdapat sebuah dompet dan telepon genggam yang bukan miliknya di dalam saku celananya.
Selain barang bukti hasil mencopet, pelaku asal Kabupaten Bandung ini juga mengantongi sebuah barang.
Yang dibungkus kain putih yang diduga adalah jimat.
Pelaku mengaku jimat yang dikantonginya bermanfaat untuk kebal terhadap pukulan.
Namun nyatanya, pukulan demi pukulan warga tetap membuatnya babak belur.
Pelaku lalu diamankan ke Mako Polsek Cihideung untuk diperiksa lebih lanjut. Oki Fatuzaman,